Sejak kecil sudah menunjukkan keistimewaan dibanding dengan anak-anak lain seusianya.
Jika tak berhati-hati, NFT juga memiliki segudang sisi negatif.
Kebetulan lucky juga sih I got the opportunity.
Student campus ya. Iya. Ada timnya.
Walaupun timnasnya oke gitu kan di Asia, level Asia.
Selain dapat mengalihkan perhatian anak dari gawai, orang tua juga menggunakan taman bermain ini untuk menguras energi sang buah hati.
Tahun. Saya pikir penting buat mereka ini kita utamakan dulu.
Untung tak dapat diraih, malang tak dapat ditolak.
Dengan rangkumannya tentang penitipan anak.
Kalau buat orang dulu tuh 178 tinggi.
Ya, hasilnya ada 42% balita yang sudah mengalami kenaikan berat badan.
Popnas, dari ITHB, dari pernah jadi lawan sampai jadi kawan.
Dari kami dan juga pemerintah dalam menyiapkan infrastrukturnya.
Karena PBB sendiri tidak punya standard operation procedure yang sangat jelas.
Bukan cuma suka, tapi mereka tuh jagoan.
Kami mengangkat dan mempertahankan budaya kuliner orang Jawa zaman dulu.
Nah, ini akan kemudian tidak cukup terekam ya.
Udah hampir 2 ribuan, kurang dari setahun ini kan.
Dan kita sudah melakukan banyak sekali upaya-upaya kita terhadap efisiensi.
Dan juga mau menyumbangkan tenaga dan pikirannya kepada masyarakat, itu yang perlu.
Tahun depan gratis biar dapat signing fee 100 juta.
Purbalingga dikenal sebagai kota perwira.
Terkait putusan MK antara para hakim ini, Prof?
Rencananya akan memberikan kelonggaran di 6 aktivitas.
Berarti lu bela daerah dulu atau bela apa tuh?
Tetapi kalau Anda tanyakan perihal bagaimana maksud pernyataan Sekjen PDI Perjuangan Hasto Kristianto perihal konsolidasi besar.
Tim lo gagal juara cuma selisih 1 poin sama City.
Komisi Pengawas Persaingan Usaha mencatat.
Jadi kembali lagi apa salahnya?
Kedelai akan tetap bisa tumbuh optimal karena batang jagung bisa berfungsi sebagai naungan bagi kedelai yang sedang berbunga.
Percobaan tanam pertama bule ini dinilai memuaskan.
Kita lanjut ke tempat pembuatan kain tenun khas Gresik di Desa Gapuro Sukolilo, Gresik.
Cuman ya udah lama-lama mungkin karena terbiasa ya udah akhirnya.
Dan kalau Anda lihat memang penjagaannya tidak hanya polisi saja.